Di dalam kulkas kan ada daging ayam, daging sapi gitu kan.
Tuh semangka tuh.
Ke dalam kulkas, kemudian juga disatukan sama buah-buahan, sayuran, coklat, ice cream, dan banyak banget.
Ya, Anda bisa bayangkan itu kalau baunya bersatu padu.
Seperti apa ya?
Iya.
Aromanya bersatu padu itu seperti apa, itu pasti agak sedikit mengganggu.
Ada cara nih pemirsa untuk bisa buat agar aromanya tidak menyengat ya muncul dari kulkas.
Seperti biasa menggunakan irisan.
Lemon. Betul, biasanya sih ada yang mencampurkannya atau memeras lemonnya dulu, kemudian dicampurkan dengan air.
Nah, kalau teman saya yang satu ini langsung membelahnya menjadi dua dan ditaruh di beberapa bagian dalam kulkas.
Dengan lemon ini termasuk yang lebih cepat loh dibandingkan dengan yang lain.
Seperti contohnya kan suka ada yang pakai kopi ya.
Terus juga ada macam-macam nih, pengharum kulkas juga ada.
Tapi dengan lemon kira-kira waktunya nggak sampai 1 jam bahkan.
Nanti aroma dalam kulkasnya sudah berubah deh menjadi aroma lemon.
Bahkan barang-barang ataupun benda-benda yang ada di dalam kulkas tuh aromanya juga langsung berubah begitu.
Menjadi wangi-wangi lemon dan wangi-wangi asli mereka, jadi nggak bau lagi deh.